Polda Daerah Istimewa Yogyakarta pada Rabu menetapkan dua orang dengan inisial AL dan R sebagai tersangka kasus kekerasan yang terjadi di Jambu Sari, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Sabtu 2 Juli lalu.
Kekerasan ini diduga menjadi penyebab kerusuhan di Babarsari yang mengakibatkan sejumlah ruko dirusak serta 7 unit kendaraan bermotor dibakar.
Ditreskrimum Polda DIY Komisaris Besar Ade Ary Syam Indradi atau Indradi menyatakan polisi sudah mendatangi kediaman tersangka AL. Tersangka AL tidak berada di rumahnya.
Sementara untuk tersangka R, saat polisi masih mencari alamat rumahnya.
Dari hasil penyelidikan polisi, kedua tersangka telah terbukti melakukan kekerasan bersama-sama terhadap orang di muka umum, melukai tiga orang dengan menggunakan senjata tajam.
Kedua tersangka melanggar.
Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1951 tentang kepemilikan senjata tajam. Menetapkan dua tersangka. Yang pertama Saudara AL alias L, kemudian tersangka yang kedua adalah Saudara R. Dari dua tersangka ini kami lakukan
Dan satu di antaranya, yaitu saudara AL alias L, telah kami terbitkan surat daftar pencarian orang.